Pada saat operasi nanti. Iya, Ras. Ya ampun, Haris. Kamu tahu nggak, hari ini aku melakukan hal yang sama. Maksud kamu? Iya, tadi itu.
Mendatangi dokter Effendi dan aku minta dia supaya menjadi dokter bedah kamu. Tunggu, tunggu, tunggu. Kamu kenal dengan
tapi biar bagaimanapun edo adalah ayah kandungnya kava
Secepatnya, biar kamu bisa mulai konsultasi soal penyakit kamu sama dia. Haris, gimana kalau besok aja? Soalnya menurut aku, makin cepat
Makin baik, ya kan? Baik, Ras. Besok aku mau ketemu dengan dokter yang namanya kamu sebut.
Istirahat, tidur sayang. Enggak, Ma. Edo kepikiran Eka terus. Edo, bisa nggak sih kamu alihkan pikiran kamu dari anaknya si Kamila itu? Mama tuh capek dengernya. Sekarang
Ayo, Dok, sekarang kamu tidur. Ya ampun, Edo, kok badan kamu
Panas. Aduh, Edo, kamu tuh jangan sakit dong. Edo nggak sakit. Edo cuma kangen banget sama Eka, Ma. Edo mau ketemu sama Eka. Tolong, Ma. Temuin Edo sama Eka, Ma. Ya ampun, Edo. Kamu itu jangan aneh-aneh, sayang. Ini tuh udah malam. Lebih baik sekarang kamu
Eka mau itu aja. Apa? Edo mau ketemu sama Kava? Iya, Ambar. Tolong deh. Pertemukan Edo sama anaknya si Kamila itu. Sebentar aja. Enggak, Mbak. Pokoknya saya tidak mengizinkan Edo bertemu dengan Kava. Sebenarnya saya juga nggak mau kalau Edo itu ketemu sama cucu kamu. Tapi Edo benar-benar mau ketemu sama Kava. Sampai-sampai dia sakit.
Badannya Edo panas tinggi, saya juga nggak mau minta-minta sama kamu. Mbak, udah deh, apa pun yang Mbak Marta bilang, kalau saya udah bilang enggak ya enggak, Mbak. Halo Ambar? Ambar? Manja banget sih Edo. Ngeselin tuh anak. Ma, Mama kenapa sih, Ma? Habis angkat telepon.
mama sudah mengizinkan edo untuk mengambil rambutnya kava saat nanti kava akekah
jadi nggak usah minta yang macam macam lagi sama mama
Bagaimanapun juga, Edo itu ayah biologis dari Kava. Jujur aku sangat berat membiarkan Edo ketemu sama Kava. Ini seperti melawan keinginan aku sendiri, Mila. Jadi aku bertanya sama kamu, apa kamu mengizinkan Edo menemui
Kava. Malam-malam begini, Kak. Edo cuma minta 5 menit. Enggak. Mila nggak akan mengizinkan.
dia bisa melakukan apapun untuk mencelakai kava

Mila, sakit yang diderita Edo, mungkin Edo tidak menghendakinya. Dan Kafa juga sakit. Itu karena di bawah sadarnya dia merindukan ayahnya. Memang aneh, tapi ini bukti. Ini bukti bahwa ikatan darah.
Mama kan kenal Edo. Dia tipe orang yang pantang menyerah, Ma.
Sudah lama, berikan saja kesempatan Edo untuk bertemu dengan Kava.
Papa dan Fadil yang tanggung jawab.
Kita pastikan Edo tidak akan macam-macam, Ma.
Ya udah deh, terserah sama Papa sama Fadil.
Mama bener-bener nggak ngerti jalan pikiran kalian.
Tapi kalau sampai terjadi apa-apa sama Kava, kalian berdua yang harus bertanggung jawab.
Keras banget. Halo? Apa?
Edo, Edo, Edo.
Kamu tuh mau ke mana?
Badan kamu tuh masih panas, Do.
Ma, Edo bisa ketemu sama Eka sekarang, Ma.
Kamu masih sakit, Do.
Ma, Edo bisa ketemu sama Eka sekarang.
Jadi Edo sekarang ganti baju dulu, ya.
Belum turun juga, Suster.
Kak Fadil gimana ini, Kak?
Apa kita bawa aja Kava ke rumah sakit, Kak?
Mila takut Kava kenapa-napa.
Makasih udah ngizinin aku ketemu dia.
Waktu lo cuma 5 menit, Do.
Kamu sehat-sehat aja kan?
Om kangen banget sama.
Kamu.
Kamu tahu nggak?
aku tadi kena demam
Demam. Nesta.
aku langsung sembuh
Aku langsung sembuh.
Kamu tuh bagaikan obat buat aku.
Kamu tuh sangat berarti buat aku.
Kamu mau kan jadi malaikat kecil?
Aku.
Aku
kamu kan jadi malaikat kecil aku
Tante kok belum tidur?